Pening banget ini. Adit. Kepala. Iya. Iya. Mau ke mana lu? Aduh, lepasin kaki gue.
Tapi tetap cuman sampai depan pagar doang.
Ibu, tadi tuh beneran.
Raya tuh tadi ngeliat ibu.
Komat kamit, kayak dukun gitu, Bu.
Iya, emang kamu pikir muka ibu kayak dukun apa?
Bukan gitu maksud Raya.
Hah, kamu aja bingung.
Apalagi ibu, ya ampun.
iya anjir tenang aja
Oh.
Jun, anginnya banyak. Iya, Om Jun, tenang aja. Loh, Om Jun, itu kan rumahnya. Jangan sampai kelewat.
Tenang aja Bos Jun, nggak mungkin kelewat.
Kita mendarat ya.
Ayo karpet, kita mendarat.
Dengan selamat. Ayo, Bosun.
Mendarat dengan selamat.
Siap-siap yuk. Ayo.
Aku mau liwat, minggir.
Kalau mau lewat jangan ke sini nabrak.
Ya. Kayak kenal nih, kayak kenal.
Musun, Om Jin kejar. Kejar.
Rasakan tendanganku.
Itu lepas dulu. Wah.
Apa semuanya sehat walafiat.
Sekarang harus dikasih pelajaran ini.
Tapi tenang, kita harus kejar dia. Sebentar.
Permadani terbang.
Ayo kita kejar, Bosur. Jail sini lo. Kau tidak akan bisa mengejarku, Buluk.
Kejar terus. Obat. Teko sudah ada di tanganku. Aku akan menguasai para
Yeay. Ayo Bos Jun, dia ke taman. Kita kejar. Jangan, aku punya rencana lain. Apaan?
Oh, belum. Ayo lagi.
Tempatnya aman dari gangguan. Aku bisa ritual dengan tenang. Sebentar lagi aku akan.
Jadi penguasa bangsa jin.
Tujuh samudra aku kuasai, tujuh lapis langit, dan tujuh empang. Aduh, empang kok dibawa-bawa sih? Enggak level, enggak.
Lepak deh. Semua bangsa jin akan tersedot masuk ke dalam teko sakti ini.
Iya, emangnya siapa lagi? Aduh, ini tumbennya lebay begitu.
Makan obat nih. Pasti makan obat cacing. Bang Jahil baik deh. Emang iya. Baru tahu ya.
Selama ini ke mana aja? Iya, Jini baru sadar kalau selama ini Bang Jail Ganteng. Hancur. Aduh, aduh.
Aku dibilang hancur. Ampun.
Sini. Eh. Hah? Sini. Aduh. Dia menggunakan bahasa isyarat supaya aku mengikutinya. Apa sebenarnya selama ini
Ini mencintaiku. Aduh, aku tidak bisa menahan perasaanku. Aku nggak kuku, nggak kuat. Ya.
Aduh, aduh, yang.
Pusing-pusing kepala aku, au.
Pusing-pusing kepala aku. Au.
Pusing-pusing kepala jahil. Au.
Aku mimpi apa semalam ya?
Aduh, rasa indah sekali dunia ini.
Beribu-ribu bintang di langit.
Hanya satu yang terang.
Beribu-ribu jin yang cantik.
Kalau kau jadi bintang, aku jadi bulannya.
Jini, kalau Jini jadi mawar, abang jadi apanya ya?
Aduh, jadi tangkainya dong.
Kalau aku jin jahil, kamu pasti jin Jin pangeran.
Mamam tuh cinta ketipu. Aduh.
Asam. Teko, teko kembalikan.
Beli dangdang, beli perkutut.
Lu gua tendang. Gak bisa kentut.
Di rawa banyak bakecot.
Pantes dia dikasih makan bebek.
Lu jangan banyak bacot.
Ntar mulut lo gerobek-gerobek.
Presiden Republik Jin.
Aduh, lepasin kakiku ntar aku jatuh nih.
Ki gombal gambal gembal.
Tebal bingit ini asap.
Lagi nabun ya?
Kau mau menipuku lagi?
Tidak bisa lah ya.
Nikmatilah, terimalah pembalasanku.
Tuh, makanya jangan terlalu baper.
Aku kira tadi itu pangeran.
Ternyata kau Jini kekasihku.
Kau telah membuat hubungan aku retak dengan Yayang Jini.
Ah.